Tunggu air.
Pergi dari sini, jangan sebut nama Eros lagi.
Cup, saya mau selamatkan ER, Cup.
Lu yang dikejar bokapnya si Sopi, bukan Eros.
Pak, ampun, Pak.
Dasar buaya, udah punya pacar juga.
Apa senyum-senyum? Lirik suara saya.
Suara Akang mah bagus.
Itu namanya.
Saya nggak ngeledek, Kang. Ampun, maaf.
Saya juga punya anak perempuan.
Kasian saya dengarnya.
Akang diam aja.
Nggak usah bakar emosi saya di sini.
Nanti Akang yang saya hajar.
Dia ke Cibarengkok, Yan.
Kenapa kamu kesel?
Karena kamu bikin kesel.
Saya bikin kesel di mana?
Saya kan cuma nanya, harusnya ke mana?
Hayu atuh, kita lapor ke bos Ajat.
Eh, kamu ngapain masih di sini?
Kaki saya kesemutan.
Kamu kenapa sih? Tadi marah, sekarang kesel.
Gunting kodok baru.
Ada apa, Met?
Besok ke Cibarengkok bawa golok. Yang benar. Tahu golok tahu bukan, Bos. Tapi
Sih kelihatan kayak golok. Udah. Sekarang kalian ke rumah Kemet. Nanti saya tunggu laporan.
Di rumah. Bos nggak ikut nonton? Kalau saya ada di sana, nanti dikiranya saya terlibat. Yaudah sana. Ya, Bos. Cepat.
R. R. R. R. R, tunggu. Ah, jelasin. Gak ada yang perlu dijelasin, A. Eros sudah lihat semuanya.
Tidak seperti yang ER bayangkan. Eros jalan jauh-jauh buat cerita sama Aa. Malah mesra-mesraan.
Ada apa, Sob? Nggak ada apa-apa. Kenapa kamu lari?
Eros pikir kamu serius sama hubungan kita?
Serius, R. Ah, tidak main-main. Ketahuan kan? Tanya Ucup.
Sama dia? Ketemu tidak sengaja, Er.
Cup, jelaskan. Nggak perlu.
Ada lagi yang perlu dijelasin, A.
Kena kamu sekarang, Kemet. Akhirnya bubar juga sama anak saya.
Mbah, mbah, mbah, mbah, mbah, ampun, Mbah. Encim ikut-ikutan, Mbah. Sabar, Pak, sabar. Ada apa ini?
Jangan ikut campur.
Maaf, Bah, maaf. Maaf, maaf. Ampun, Bah, ampun. Ampun.
R, tunggu R.
Pergi dari sini.
Jangan sebut nama Eros lagi.
Saya mau selamatkan ER, Cup.
Lu yang dikejar bokapnya si Sopi, bukan Eros.
Pokoknya kalau nanti Eros pulang.
Kita pura-pura nggak tahu.
Bapak minta minum.
Kita ngumpet di rumah lu.
Rumah kamu saja, Cup.
Jangan, ntar Nya Ogut marah.
olsun.
Alhamdulillah kita selamat, Met.
Jangan berisik, Cup.
Cop, kenapa kita ngumpet di rumah saya?
Abah Sophia akan tahu rumah saya, Cup.
Tadi saya panik.
Kita keluar, Mit.
Makan dulu.
Saya nggak sudi.
Pergi sana.
saya tidak sedih sama kamu
Met, Met. Eros, Met.
Oh no.
Oh, jadi.
Pelatihannya? Ah, itu siapa? Kejar, Met.
Tunggu.
Gak ada yang perlu dijelasin, A.
Eros udah lihat semuanya.
Eros pikir kamu serius sama hubungan kita?
Aa tidak main-main.
Ketemu tidak sengaja, Er.
Gak ada lagi yang perlu dijelasin, A.